Kalau kita masih bisa berusaha sendiri.
Ngapain minta tolong sama menantu, sama besan?
Wah, itu kayaknya mobil Elsa deh.
Tumben dia ke sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Andin. Lo tahu kan, Mbak? Gue itu udah lama deket sama Nino. Jadi mereka
Mbak ngerasain kehamilan kamu.
Aku kan udah bilang jangan ngomongin itu di sini.
Setidaknya kamu tahu kan?
Karena Mbak ngelakuin itu akhirnya Nino salah paham.
Dan akhirnya jadi seperti ini.
Karena ini Mbak minta balasan jasa dari aku, iya.
Terus Mbak maunya apa?
Mbak maunya apa? Aku cerai sama Nino.
Aku bilang sama dia sekarang.
Ini udah terjadi, Mbak.
Maafin Mbak Elsa.
Makasih kamu udah.
Udah ngejagain Mas Nino.
Ini semua juga udah terjadi sekarang.
Mbak boleh minta satu pertolongan lagi kan sama kamu?
Mbak mau ke makam Nindi.
Mbak mau ziarah ke sana.
Gue anterin lo ke makam Nindi.
Sekalian gue anter lo ke rumah mama sama papa.
Sayang, aku pergi dulu ya.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Yaudah yuk, aku ikut.
Kamu gak usah ikut.
Istirahat aja ya.
Aku berangkat ya.
Kok kamu kayak kebingungan gitu?
Kamu kan yang nguburin Nindi waktu itu?
Cuma kan gue jarang nih datang ke sini.
Agak sedikit lupa.
Gue gak sempet buat.
Ngerawat makamnya Nindi.
Mama kangen banget sama kamu.
Tapi kamu cepet banget tinggalin mama.
Mama pengen ketemu sama kamu.
Pengen peluk kamu.
Makasih ya.
Kamu udah mau anterin Mbak.
Ke rumah papa sama mama.
Lagian kalau bukan gue yang nganterin.
Ntar lu bingung lagi cari alamatnya.
Ya Mbak kan tahu rumah mereka di mana.
Gue mau kasih tahu, Mbak.
Mama sama papa udah nggak tinggal di rumah yang lama.
Terus sekarang mereka tinggal di mana?
Dulu kan papa stroke.
Papa kan gak masuk-masuk tuh ke kantor.
Akhirnya kantor mecat papa.
Mereka nggak bisa bayar cicilan rumah.
Dan terpaksa mereka pindah dari situ.
Terus sekarang papa ngapain?
Udah buka rumah makan kecil-kecilan sih.
Dan biasanya jam segini mereka ada di sana.
Segini masa gak ada yang datang buat makan?
Jabatan kamu bagus.
Sekarang kita mau jalan-jalan aja.
Kayak nggak mungkin.
Karena kita lebih mikirin buat makan.
Udah kita berserah aja.
Kita jalani ini semua dengan ikhlas.
Bersyukur aja dulu ya.
Ya gak gini-gini juga lah, Pa.
Kamu sih dulu sok gengsi.
Nino kan udah mau nawarin bantuan.
Dia mau minjemin uang.
Kamu juga tolak.
Jadinya kayak begini kan, Pak?
Kalau kita masih bisa berusaha sendiri.
Ngapain minta tolong sama menantu?
Bikin malu itu namanya.
Itu kayaknya mobil Elsa deh.
Tumben dia ke sini.
n'made a link dari ardiv yang sakit biasanya ambil daftar gua aja anger gua
Sampai jumpa.